Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Tahun ini Jakarnaval 2022 diselenggarakan.
Di Jakarta International E-Prix.
Sirkuit Ancol, Jakarta Utara pada Minggu.
Acara ini bertujuan untuk mengapresiasi pelaku ekonomi kreatif.
Yang masih bertahan dalam masa pandemi COVID-19.
Jakarnaval 2022 dimulai pukul 5 sore.
Dan dibuka oleh Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Setelah itu penampilan drama musikal.
Parade ondel-ondel serta mobil hias meramaikan acara ini.
Kegiatan yang menghadirkan seni budaya bangsa kita.
Kreasi anak-anak, drum band.
Dari banyak perwakilan peserta.
Tidak kurang dari 1.000 lebih yang terlibat aktif.
Belum penontonnya di sini sangat baik.
Dan sengaja kita hadirkan di Ancol ini.
Sebagai sebuah destinasi yang baik di Ancol ini.
Dan juga ada tribun.
Sehingga penontonnya jauh lebih banyak lagi.
Ini satu tempat yang memang lebih baik setelah dikaji.
Sementara itu, satu mobil hias yang digunakan.
Untuk Parade Jakarnaval 2022 terbakar.
Pada Minggu sekitar pukul 6.30 malam.
Mobil hias yang terbakar ini merupakan
Mobil parade terakhir yang akan keliling lintasan sirkuit.
Kepala Dinas Pariwisata DKI Jakarta selaku penyelenggara mengatakan,
Kebakaran terjadi.
Karena ada percikan kembang api dari mobil hias.
Dan sedianya teman-teman bisa melihat ya.
Bahwasanya ini adalah bentuk kreativitas dari anak-anak.
Di mana dalam setiap gimmick atau dalam setiap karya.
Di mobil-mobil hias tersebut.
Ada semacam gimmick percikan api, kembang api.
Nah, ini mungkin yang mengakibatkan hal tersebut terjadi.
Semua stakeholder dalam hal ini Disgulkarlamat.
Dan BPBD langsung bertindak seperti itu.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.